Assalamualaikum Pak Deddy Afandi.
Lu gak tahu nih gue tersiksa nih.
Lahir dan batin gue tersiksa nih.
Gara-gara si Ian nih, temen lu nih kerjaannya nih.
Ya, biar kata tersisa kan.
Tapi dapat 8 juta.
Jadi aku rasa nggak ada salahnya kan?
Kalau kita ngejenguk dia.
Aku rasa papi juga pasti nggak masalah.
Itu kan juga pahalanya besar.
Kalau kita ngejenguk teman kita yang lagi sakit.
Gimana?
Rumah sakitnya?
yaudah kita perangkas ora
Lihat anak perempuan yang segini.
Cantik rambutnya panjang.
Tadi perasaan lewat sini.
Tuh kan saya salah lihat.
Masya Allah, ke mana?
Nggak mungkin keluar rumah sakit kan?
Atau mestinya mah.
dokternya masih ada
dokternya masih ada
Ya.
dokternya masih ada
Dah.
ayo udah kita duduk sini

gue temen lu duduk
gue temen lu duduk
Lo juga capek kan kalau kita bawa gitu kan?
Kalian pada kenapa sih?
Istirahat dulu.
ah capek lo berat
istirahat dulu reva
Ibu di mana?
Ini klien kita udah datang.
Aduh.
Masalahnya ini anaknya.
Iya, di rumah sakit dicari-cari nggak ada.
Ini klien kita juga udah nungguin.
Neng Oroknya Akang Abah belum ketemu.
Teh begini saja.
Sudahlah, nggak apa-apa teteh.
Pulang aja ke kantor ya.
Hilang mah tidak mungkin.
Ini mah pasti dia.
Lagi dibawa sama temen temennya.
eh teh begini saja

ada aja ya
Ya udah deh, Bu.
Saya temenin deh ya.
Sampai ketemu Neng Oroknya.
Sudahlah, teh manis.
Ini pasti akan ketemu si Neng.
Cuman masalahnya ini teh pasti kerjaan.
Si teman-temannya si Neng tuh.
Terutama si Meong.
Saya anterin ke mobil ya.
Udah pulang aja.
Atau saya temenin aja deh.
Tidak ditemani.
Sama teh manis.
Udah kalau gitu.
Saya pamit dulu ya.
mudah mudahan neng orangnya
Cepet ketemunya. Amin.
Akhirnya pergi juga tuh nyokapnya Mondi.
Yaudah, sekarang aman.
Aduh, yuk keluar yuk.
Gue udah sumpek banget di sini.
Aman apaan sih?
Kok kalian aneh banget sih hari ini?
Nih Raya, tadi kan gue udah bilang.
Di depan ada dokter.
Cindy juga bilang.
Kalau ketahuan sama dokter kita bawa pasiennya keluyuran.
Nah, aman itu kan.
Berarti dokternya udah gak di depan. Dan
Gak ada, udah pergi.
Yuk, kita balik ke kamar kamu.
Alex, mau ngapain sih dia nelfon gue?
Gini Tante, ada info tambahan.
Kalau nggak salah dengar.
Boy sama Reva mau ikut acara.
Gue bakal aduin ke papi lo.
Hah, siap-siap aja lo bakalan nangis.
Karena gue akan suruh.
Papi lo untuk meminta lo.
Makasih ya atas informasinya.
Kamu baik banget, kamu udah bantuin tante.
Tante gak tahu harus mengucapkan terima kasih tuh.
Saking kamu baik banget mau bantuin Tante, Alex.
Terima kasih gampang aja.
Mendingan tante traktir aku, gimana?
Kamu bisa aja sih.
Ada-ada aja sih Alek ini.
Oke, itu bisa kita atur lah, Alex.
Tunggu ada waktu luang ya, Alex.
Oke, ditunggu ya traktirannya.
Kamu tenang aja, Alex.
Kayaknya beneran deh.
Ini anak demen banget sama gue.
Wah, gaswat nih.
Malam ini aja, Tante.
Kita sekalian ngebahas.
Rencana untuk mengagalkan Boy ikut acara itu.
Tante juga pengennya gitu kan?
Kamu punya ide?
Saya selalu punya rencana, Tante.
Tante traktir kamu hari ini aja sekalian kita omongin.
Tunggu nanti malam keburu papinya Reva pulang.
Tante SMS-in aja ke kamu.
Masalah dia suka.
Atau apa pun itu gue singkirin dulu.
Yang terpenting saat ini.
Adalah bagaimana cara.
Menggagalkan Reva dan.
Boy supaya mereka tidak bisa ikut.
Ini gak boleh dibiarin.
Ian mana sih?
Dia nggak tahu apa gue gerah pakai.
Baju kayak begini.
Assalamualaikum Pak Deddy.
Muka lo, lu nggak tahu.
Lahir dan batin gue tersiksa nih.
Gara-gara si Ian nih, temen lu nih kerjaannya nih.
Ya, biar kata.
Tersisa kan, tapi dapat.
Sepanjang ini nih.
Sejujurnya gue gak like nih, beneran deh.
Ya, asli kal, gue nyesel banget nih.
Bisa nyesel juga lo. Hah?
Kalau lo nyesel sekarang.
Gimana nanti di akhirat?
Juta 100 cuma nyangkut di tenggorokan doang tuh.
Tega lu ya.
Masih lu nakut-nakutin gue lu.
Udah kayak gini.
Gue punya tega, gue kan temen lu.
Kasih support gitu.
Makin ribet dia semenjak.
Waalaikumsalam, Ibu Romli.
Ya, Ibu, selamat datang.
Di gubuk saya yang sederhana.
Dan ala kadarnya ini, Bu.
Gubuk itu merendah ya.
Bener-bener bubuk tuh.
Eh, mak, gak boleh gitu.
Ah, gak enak sama Pak Deddy.
Katanya Pak Deddy orang kaya.
Hidupnya cuma di kos-kosan sih?
Sebenarnya saya ini bukan orang Indonesia.
Saya ini orang Brunei.
Keturunan sultan gitu.
Untuk di Indonesia ini.
Jadi sementara-sementara saja.
Yang banyak di sini.
Ya, saya bisnis dari kapal pesiar.
Saya punya production house juga.
Lalu saya juga banyak restoran.
Rumah makan gitu. Nah.
Tanah ibu ini saya jadikan rumah makan, Bu.
Untuk urusan rumah.
Tidak ingin bermewah-mewah.
Sudah biasa mewah di Brunei itu, Bu.
Jadi saya cari kesederhanaan.
Saja sih di sini, Bu.
Oh, hebat ya Pak Deddy.
Bisnisnya banyak banget.
Tapi Pak Deddy tetap.
Membumi, hidupnya juga sederhana.
Rasanya tidak enak.
Kalau kita ngobrol sambil berdiri seperti ini.
Lebih baik kita duduk, Ibu.
Lagian di sini tuh.
Ada cacing kremi.
Pak Deddy tahu juga cacing kremi.
Ya, ke sana.
terima kasih pak